Ini adalah Deli, seekor anjing jenis Jack Russell Terrier yang bersahabat dengan seekor kuda poni bernama Spanky.
Bukan hanya bersahabat, Deli pun kerap mengajak Spanky jalan-jalan dengan cara menunggangi Spanky berkeliling rumah mereka di sebuah peternakan di Washington, Amerika Serikat.
Anjing berusia 6 tahun ini memang mahir menunggangi si kuda mini tanpa terjatuh.
Bahkan, sang pemilik, Francesca Carson, berhasil mengajarkan berbagai trik yang dapat dilakukan duet tak biasa ini.
Pada awalnya, Francesca yang berprofesi sebagai pelatih kuda cukup kewalahan dengan Spanky yang nakal dan kerap berlarian tanpa kendali.
Suatu hari, Deli yang sering melihat Francesca melatih Spanky, tiba-tiba melompat naik ke atas punggung Spanky.
Dan sejak saat itulah,
si sahabat kecil di dalam kota ini
Deli menemani keseharian Spanky yang menjadi lebih tenang dan selalu berhati-hati saat Deli menungganginya.
Berkat kekompakannya, mereka pun kini kerap mengisi berbagai acara unik bakat dengan aksi-aksi unik ala Deli dan Spanky.
Bukan hanya bermain, dalam akun Instagram keduanya, Deli dan Spanky bahkan terlihat tidak terpisahkan saat beristirahat dan tidur siang dan kerap menggunakan kostum seragam.